Kan pada seharusnya kejahatan itu diadili agar mereka jera dong.
Nah, ini berikutnya juga pemirsa ada hal yang membuat kita tidak habis pikir ya.
Ada tiga anak di Makassar, Sulawesi Selatan diduga menjadi korban penyekapan dan juga penganiayaan oleh orang tuanya sendiri di sebuah ruko.
Nah, ini membuka mata kita nih kalau fakta presentase pelaku terbesar ya orang tua kandung.
Korban yang baru berusia 2, 5, serta 11 tahun kerap dianiaya dengan cara dipukul menggunakan besi dan tidak diberi makan.
Inilah kondisi tiga anak diduga menjadi korban penganiayaan oleh orang tuanya sendiri di sebuah ruko Jalan Mirah Seruni, Kelurahan Pandang, Kecamatan Panakkukang, Makassar, Minggu malam.
Ketiganya, D 2 tahun, F 5 tahun, dan AW 11 tahun kerap dianiaya dengan cara dipukul menggunakan besi dan tidak diberi makan.
Dari tiga anak, dua di antaranya berhasil diamankan oleh tim reaksi cepat.
TRC Pusat Pelayanan Terpadu.
Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak atau P2TP2A Makassar.
Keduanya diselamatkan setelah petugas menerima laporan warga.
Ketika diamankan, keduanya terlihat trauma berat dengan bekas luka di sekujur tubuhnya.
Anak-anak ini berhasil kabur setelah AW berhasil mencungkil pintu ruko saat ibunya sedang tak berada di rumah.
Belum ada indikasi jelas apa yang kami sebutkan.
Karena yang berhak memberi penanda.
Bahwa ini penyekapan atau apa dan lain-lain adalah polisi.
Ketua RT 5 RW 3 Kelurahan Pandang, Kecamatan Panakkukang, Makassar juga membenarkan hal tersebut.
Menurutnya, ia kerap mendapati ketiga anak dianiaya dengan cara dipukul dan ditendang ketika orang tuanya pulang.
Terus dari dalam itu terlambat, kayak terlambat anak-anak keluar masuk di mobil itu biasa dipukul, kalau bukan ditarik, ditendang.
Anak-anak siapa itu, Bu, yang keluar?
Jadi secara tidak langsung kita memang sudah biasa lihat.
Sudah biasa lihat, tapi kembali lagi kita tidak punya daya karena kan dia tidak ada dasar hukum.
Hingga pihak kepolisian turun tangan, P2TP2A Makassar akan mengamankan sementara kedua anak tersebut di rumah aman.
Ibnu Munsir, Makassar.